Tenang dulu, tenang di situ, jangan bergerak.
Kalau kita sergap babinya.
Ini anak-anak menghilang. Beritanya mereka itu sedang mencari babi hitam.
hai mudah menyiap ini anda dikenal make we
Palamu gitu.
Tapi jangan gitu juga. Maaf. Eh, malah ribut sendiri atuh.

Bagi dua tim. Aku sama Bella ke arah kanan, April sama Rafa ke arah sana ya.
Kita pergi bareng-bareng aja, Kak. Rafa takut.
Rafa kalau berpencar jadi cepat ketemu.
Ntar kalau Bemnya ngamuk gimana?
Rafa, kamu harus berani, tenang aja. Nanti kalau kamu udah apa-apa.
Teriak aja, nanti Kak Ali sama Kak Bella dateng kok.
Itu dia jejaknya.
Eh, itu ada lagi tuh.
Dia ke arah semak-semak.
Suara apa tuh, Kak April?
Nggak tahu. Kayaknya dari arah sana.
Gimana kok tiba-tiba bomnya keluar?
Kita bakal tahan pakai kayu ini.
Aku mau ke Barbie ah, males.
Itu bukan untuk mukul, tapi ini buat nahan babinya supaya nggak nyeruduk kita.
Ini Rubynya ada di sana. Rafa takut, Kak.
Udah, kamu kalau takut tetap di sini aja.
Jangan ke mana-mana. Kalau misalnya ada apa-apa, teriak Kak Bella sama Kak Ali.
Kakak ke sana dulu ya. Ingat jangan ke mana-mana.
itu siapa ya
Jangan-jangan itu babinya lagi.
Ngapain malem-malem ke sini?
Ngapain malam-malam?
Ya, kok ada bocah di sini?
Emangnya berani apa?
Ada yang minta tolong tuh.
Itu kan suara Rafa.
Jangan-jangan Rafa dalam bahaya, Om.
Waduh, yuk wis, kita cawang.
Ayo.
Kamu tenang dulu.
Tenang di situ.
Gimana?
Kalau kita sergap babinya.
Babinya bakalan nyeruduk si Rafa gimana?
Tadi kan udah bilang kayak begitu.
Tadi juga gue bilang kayak.
Aduh.
Pak Rete, itu Rafa, Pak Rete.
Ini ada babi hitam.
Aduh, Pak Rete.
Pokoknya saya sekarang harus bertindak.
Babi mah kalau kita gerak langsung cep.
Aduh, tapi Pak Rete.
Masa saya mau diem aja?
Ngeliat Rafa mau dituduh sama babi.
Cepetan atuh Pak Rete.
Pak RT harus bertindak.
Lemparin kainnya ke Hansip.
Iya, jangan sampai lepas.
Pegang ujung-ujung kainnya.
Udah gitu langsung dikekepin aja.
Pasar ini.
Aduh, babinya galak banget.
Kalau mau jinak mah hayam.
Aduh, Pak Rete gimana dong Pak Rete?
Aduh, iya itu awas jangan kabur, jangan sampai kabur.
Kade. Aduh, itu babinya nggak bisa diem, Pak Rete.
Lesang.
nah sekarang juga kamu sini kalau berani
Dasar kamu bang.
Jangan, jangan, Bu Ranti, jangan.
Harus lalaunan kalau sama babi mah.
Jadi gimana dong Pak Rete?
Lihat cara menundukkan babi.
Ih, biar tenang dulu dia.

Tapi babi itu emang gak bisa belok jalannya.
Kalau lari pasti lurus.
Cepetan Hansipers, jangan sampai kabur.
Aduh, siapa itu?
Ada yang lari ke sono noh.
Itu siapa Pak RT yang barusan lewat?
Eh, barudak.
Aduh, Pak Rete.
Ini gimana dong tuh anak-anak malah ngejar orang itu.
Siapa lagi itu?
yaudah pak rata mendingan sekarang kita kejar aja yuk mereka
Bentar dulu. Sip.
Jangan sampai lepas ya.
Jangan sampai cinlok sia.
Pak Yanto, Pak Yanto.
Jangan-jangan itu babinya Pak Yanto.
Bukan, Pak RT.
Eh.
Alah, udah Pak Yanto gak usah ngelak lagi.
Kalau emang itu bukan babinya Pak Yanto.
Kenapa?
Yanto mesti kabur waktu babinya ketangkep.
Takut kemaleman, Pak RT.
Tuh kan bener gak ada babi ngepet babi ngepetan.
Eh, Pak Yanto, saya mau dengar ceritanya semuanya.
Dari awal sampai akhir.
Eh, belum nih?
Lepas dulu, lepas dulu.
Eh, ntar lu kabur lagi kalau gue lepasin.
Saya ngelakuin ini karena ngerjain Mastur.
Janji dia mau ngejualin bengkelnya ke gua.
Tur, gimana bengkel? Jadi?
Maaf ini Bang Yanto, bengkelnya nggak jadi saya jual.
Lu gak usah banyak mikir deh, Tur.
Ini bengkel bakal gue bayar mahal.
Sekali lagi nih Pak Yanto ya.
Bengkel ini tetap nggak saya jual.
Kan Bang Yanto udah punya bengkel yang lebih besar daripada ini.